Gua ngerasa aneh, malu.
Masa mertua gue yang udah tua mau kawin lagi?
Malu kenapa lu?
Lawang yang mau nikah mertua lu kok lu yang malu?
Kalau emak jadi nikah, terus emak hamil, terus emak punya anak.
Kata emak, siang ini emak mau ke Pondok Gede.
Mau ketemu saudara-saudara yang di sana.
Kan tadi barusan Tati bilang.
Emak mau ketemu saudara-saudara yang di sana.
Ya udah kalau tahu masih aja nanya.
Maksud abang, emak ke Pondok Gede ketemu saudara-saudara mau ngapain?
Perut Mimi sakit, Pi.
Makanya atuh Mi, kalau makan sambal teh kira-kira.
Bukan gara-gara makan sambal, Pi.
Mimi lagi dapet.
Cepetan dong Pur makannya.
Udah siang nih.
Pelanggan gue di kaki lima udah nggak sabar nungguin gue.
Makasih, Bun Bun.
Hari ini AE mau cari lowongan kerja di koran, Bun Bun.
Ai mau cari kerjaan apa?
Ya apa aja, Bun Bun.
Kan gitu kata Bun Bun.
Tapi Bun Bun jadi kepikiran.
Kalau Ai Ai kerja, Bun Bun kerja.
Siapa yang jagain Nia?
Biasanya ikut Bun Bun.
Rumah Bu Nurmala. Bun Bun nggak enak kalau.
Ajak Nia terus. Dia sering.
Rewel. Jadi Bun Bun kerjanya.
Bandung. Tapi kalau nggak ada pilihan lain, ya udah.
Kan Ai baru nyari lowongan, belum pasti dapat kerjanya.
Tat, mak berangkat dulu ya.
Bang, anterin emak ke pangkalan ya, Bang.
Mak jalan kaki aja ke Gang Senggol.
Lo mendingan buruan sana ngojek.
Udah siang begini masih di rumah aja.
Yaudah mak jalan ya.
Utang kita ke Bang Ojak udah diangsur berapa, Pi?
Kemarin sore Pipi kasih 100.000.
Kemarinnya lagi 50.000.
Kalau dicicil mah.
Mimi teh jadi gak enak kalau ketemu Potati.
Sama tuh, Mi.
Pipi juga nggak enak kalau ketemu sama Ojak.
Terus kumaha tuh?
Pipih teh udah usaha nyari, Mi.
Soal rejeki kan udah ada yang ngatur.
Emak mau ke pengajian ya?
Oh, pasti Mak mau ke pasar.
Tebakan lo salah.
Mau ke rumah saudara. Oh. Yaudah ya, mau buru-buru. Nggih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, tahu Jalan Rawa Bebek 3 nggak? Tahu dong. Di mana? Nih, Bapak lurus.
Pertigaan kiri. Nah, di situ ada.
Hati-hati, Mak, diangkut, Mak. Banyak copet.
Mak ke sana kagak naik angkot, naik taksi.
Pak, entis ngejek dulu ya.
Pih, itu teh motor meni kotor gitu.
Nanti penumpang pada nggak mau naik atuh.
Iya Mi, nanti sore atau besok pagi pipi cuci.
Kan tadi bangunnya kesiangan.
Pak, Mi, entis ngojek dulu.

constructive iya nggak itulah ini
Jorok banget. Biarin atuh Pur, motor.
Motor saya ini.
Belum tentu dapat.
Ngeledek motor saya yang kotor.
Masya Allah, Tis.
Itu motor apa kebo?
Kurang gairah bagaimana, Di?
Ya kurang gairah, ya kurang gairah atuh, Ji.
Oke deh, gue pulang.
Masa mertua gue yang udah tua mau kawin lagi?
Lawang yang mau nikah mertua lu kok lu yang malu?
Terus emak hamil.
Terus emak punya anak.
Masa adik ipar gue sama anak gue sepantaran?
Kalau saya mah setuju.
Emak nikah sama Om Herman.
Takut banyak dosa kalau digantung lama lama mah.
Gosip tetangga makin kenceng, Jak.
Kalau saya nggak setuju.
Orang yang percaya gosip juga salah.
Terus orang yang digosipin.
Lu belain siapa sih?
Dukung siapa sih?
Dukung gue apa dukung ojak?
Cari koran apa, Mas?
Tapi saya mau cari dulu iklan yang paling banyak.
Kalau iklan lowongan kerja yang paling banyak?
Tolong masukin ke tas pancingan Bapak di dalam ya.
Bapak mau pergi dulu.
Bapak teh mau ke mana?
Jalan-jalan cari angin.
Yaudah tuh hati-hati ya, Pak.
Ngapain lo kemari?
Mau ngajak lu mancing.
Habis itu kita samperin si Odi ya ke rumahnya.
Gua barusan dari rumahnya.
Saya kagak mau.
dia lagi kurang gairah
Kurang gairah buat mancing katanya. Lagi kurang gairah, apakah gak ada duitnya buat bayar pemancingan?
Ah, udah. Rod, kalau mancing berdua kagak rame, kagak seru. Jadi lu kagak mau? Kagak dah. Gua pulang dah. Assalamualaikum.
Salam. Potati. Teh iyo, mau belanja apa? Pembalut. Oh, ya udah kalau gitu saya pulang dulu. Sebentar.
Kenapa? Emak masih butuh orang nggak buat bantuin bikin kue? Buat siapa? Buat saya. Saya teh nggak tega.
Lihat Kang Tisna pontang panting cari uang. Sedangkan saya malah banyakan bengong di rumah.
Oh, saya nggak tahu. Tapi nanti coba saya tanyain sama emak ya. Tapi kalau buat sekarang ini sih.
Kayaknya emak belum perlu tambahan orang. Bertiga aja udah cukup. Oh gitu. Ya udah tuh nggak apa-apa.
Terima kasih ya. Iya, sama-sama.